Harga ayam potong di pasar Pamanukan Subang ini berangsur naik pada Selasa. Kenaikan secara
Bertahap terjadi sejak 5 hari dari harga jual sekitar Rp30.000 kini menjadi Rp35.000.
Per kilogramnya. Menurut pedagang, tingginya permintaan jelang perayaan Natal dan Tahun Baru menjadi salah
Satu pemicu naiknya harga ayam potong ini. Mahal banget. Harga ayamnya. Ya, nggak turun-turun. Oh, belum turun-turun.
Tak hanya di wilayah Subang, di beberapa pasar tradisional di kota Cirebon, Jawa Barat, harga
Daging ayam juga naik dalam beberapa hari terakhir. Seperti di Pasar Harjamukti, Kota Cirebon, kenaikan
Harga daging ayam pada Rabu pagi sudah mencapai
Rupiah per kilogramnya. Padahal harga daging ayam biasanya dijual dengan harga Rp27.000.
Per kilogram. Kenaikan harga daging ayam ini pun dikeluhkan konsumen, terutama ibu rumah tangga.
Mereka berharap agar daging ayam kembali turun lantaran merupakan salah satu kebutuhan yang
Banyak dibutuhkan oleh rumah tangga. Jualannya kenapa? Ya karena susah nyari keuntungannya, susah.
Pedagang maupun pembeli berharap agar harga daging ayam kembali turun dan stabil. Tim Liputan CNN Indonesia.